Diarahkan untuk kawasan permukiman.
Pasal 192 juga memuat soal zona ambang yang terdiri dari kawasan reklamasi Pulau G.
Kawasan perluasan Ancol, kawasan Rorotan sebagai lahan cadangan.
Kepada cnnindonesia.com, Pemprov DKI menyebut aturan ini masih akan dirinci dalam bentuk perda.
Seperti diketahui, Pulau G merupakan bagian dari 17 pulau baru di Teluk.
Jakarta.
Menjelang akhir masa jabatannya, Gubernur DKI Jakarta menerbitkan aturan baru.
Yang mengatur rencana detail tata ruang DKI Jakarta.
Salah satu pasal di aturan itu menegaskan pemanfaatan reklamasi Pulau G untuk permukiman.
Apakah ini tepat dilakukan?
Bagaimana pula nasib keberlanjutan lingkungan di daerah terdampak aturan ini?
Untuk membahasnya sudah bergabung secara virtual.
Pengamat Tata Kota Universitas Trisakti Yayat Supriyatna.
Selamat malam, Kang Yayat.
Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda malam hari ini, Kang Yayat.
Kayat, kalau misalnya kita lihat pandangan Anda terkait aturan yang terbaru ini.
Pulau G diperuntukkan sebagai permukiman. Bagaimana Kang Yayat?
Pertama begini, yang harus kita perhatikan adalah ini Pergub.
Tentang RDTR. Jadi kalau Pergub tentang RDTR itu.
Ada acuan payungnya di atasnya itu, yaitu Perda tentang RT RW.
Nomor 1 tahun 2018.
Waktu sekarang RDTR itu hanya ada satu pulau yang terkait reklamasi.
Yaitu Pulau G.
Nah, sementara ada payung hukum, yaitu harus merevisi dulu atau menetapkan.
Perda tentang perubahan RT.
Karena di dalam RT RW sebelumnya ada 17 pulau reklamasi.
Yang existing kan hanya ada satu sekarang.
Kalau ada satu berarti kita menunggu perda tentang RT RW yang baru.
Yang menyatakan satu-satunya pulau reklamasi yang diizinkan adalah Pulau G.
Jadi sekarang ini dengan adanya.
Ketentuan yang sekarang ini itu belum memiliki dasar hukum yang kuat.
Karena harus diatur dalam konteks rencana tata ruang yang lebih makro.
Nah, kemudian di situ nanti akan diarahkan jenis permukiman yang bagaimana.
Yang akan dikembangkan di sana?
Apakah fungsi pemukiman secara penuh?
Apakah ada RTH-nya?
Apakah ada ruang rekreasinya?
Dan perlu diingat, pulau ini pulau punya private.
Bukan punya Pemprov dalam arti konteks pembangunannya.
Tapi HPL-nya, alasnya itu adalah kepemilikan dari Pemprov DKI.
Di atasnya diberikan HGB atas nama pengembang yang memiliki pengelolaan.
Di dalam kawasan pulau reklamasi.
Jadi untuk ini kita tunggu peraturan daerah yang baru.
Tentang Rencana Tata Ruang Wilayah Jakarta.
Ada sekarang yang ditetapkan oleh Pak Anies itu adalah landasan dalam konteks.
Sementara rencana tata ruang makronya itu masih dalam proses.
Jadi apa yang ditetapkan sekarang ini masih menunggu keputusan tentang perda yang baru.
Tapi kalau misalnya memang masih menunggu sekarang dan memang dikatakan.
Akan dirinci lebih jelas lagi di Perda turunannya begitu kan?
Tapi kalau misalnya melihat sekarang untuk peruntukannya, Kang Yayat.
Apakah memang itu memang dimungkinkan di sana?
Dan berkaitan juga dengan potensi kerusakan lingkungan yang mungkin akan timbul, Kang Yayan.
Yang pertama begini, kita akan menunggu tentang arahan zonasi peruntukannya.
Jadi di dalam arahan peruntukannya itu ditetapkan.
Berapa porsi ruang yang diizinkan.
Izinkan untuk perumahan dan permukiman.
Kalau pulau reklamasi itu daya dukungnya terbatas.
Misalnya contoh, tidak memiliki sumber daya air yang cukup.
Maka otomatis jumlah penduduk yang diizinkan pun tidak boleh banyak-banyak.
Kalau misalnya di sana diperuntukkan untuk ada ruang terbuka hijau.
Berapa besar ruang terbuka hijau yang diizinkan.
Kemudian ada fungsi rekreasi tidak?
Jadi peruntukan permukiman yang di sana itu juga harus jelas.
Apakah peruntukan di sana itu untuk kelompok menengah ke atas?
Kalau kelompok menengah ke atas tidak menyelesaikan masalah perumahan di Jakarta.
Ya mana kita masih kekurangan lahan.
Jadi kalau misalnya nanti dibangun untuk permukiman di Pulau G itu,
Harus jelas dulu proporsinya.
Bagaimana kelompok yang tidak mampu ditampung tidak di sana?
Kalau misalnya tidak ditampung ya sama saja.
Ini dengan tipe pengembangan rumah kayak pengembang biasa gitu kan.
Jadi tidak ada asas keadilan ruangnya di dalamnya.
Kemudian juga harus dihitung bagaimana tentang kemampuan penyediaan air bakunya.
Bagaimana tentang persoalan pengendalian tentang pasang lautnya?
Potensi penurunan di sekitar pantai utara kan cukup tinggi.
Apakah nanti dengan adanya peruntukan permukiman
Bagaimana tentang aspek pengelolaan limbahnya?
Potensi penurunan permukaan tanah atau misalnya pasang laut.
Apakah perlu nanti dibangun giant seawall?
Karena ada rencana juga untuk pengembangan Giant Sea World. Iya.
Jadi pertanyaannya, kita akan menunggu.
Masih nunggu ya?
Bagaimana revisi dari Perda.
RT RW yang baru.
Tentang ketentuan yang mengatur pulau-pulau reklamasi.
Ketentuan yang mengatur tentang giant seawall-nya.
Dan ketentuan-ketentuan lainnya.
Karena kalau sekali lagi saya mengatakan bahwa.
Dengan adanya arahan Pulau G.
Maka otomatis satu-satunya pulau reklamasi.
Yang boleh diizinkan hanya satu di sana.
Dan kita melihat dari total seluruh areal kawasan pulau itu.
Berapa persen yang diizinkan untuk perumahan?
Apakah rumah di sana vertikal atau landed?
Kalau landed rugi kita.
Karena lahan sangat terbatas.
Jenis rumah susun yang bagaimana yang dibangun.
Apakah juga ada rumah susun sewa bagi kelompok yang tidak mampu?
Karena memang ada persoalan besar.
Kalau misalnya kelompok menengah atas.
Kemudian di situ ada kelompok yang tidak mampu.
Ini kan juga bagi pengembang.

Kalau ya.
Karena bagaimana membagi pola kegiatan.
Mereka yang menengah ke atas.
Yang biasanya eksklusif.
Dengan kelompok-kelompok masyarakat.
Yang biasa-biasa saja.
Yang memang sampai sekarang sulit untuk mendapatkan rumah.
Ingat bahwa Pulau G ini.
Adalah pulau yang sepenuhnya.
Inisiatif pembangunannya oleh pengembang.
Pengembang yang membangun.
Tapi arahan dalam konteks development.
Plannya itu ada di DKI.
Jadi DKI itu menganggap.
Dia bagian dari wilayah daratan.
Sehingga otomatis menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Dalam kewenangan pemerintah daerah.
Bagaimana arahan detailnya?
Dan apakah ada negosiasi dengan pemilik pulaunya?
Nah, Kang Yayat.
Kalau misalnya sekarang dilihat.
Jadi memang ada beberapa narasi.
untuk permukiman yang diperlukan untuk pembangunan daerahnya
Untuk permukiman katanya untuk mengatasi keterbatasan lahan.
Dan memberikan akses hunian.
Itu tadi Anda sudah bantah itu.
Karena untuk siapa?
Untuk kelompok yang mana gitu kan.
Kemudian yang kedua.
Ini ada juga Pemprov mengatakan.
Dijadikan kawasan permukiman.
Karena toh itu sudah jadi.
Daratannya sudah jadi.
Pulaunya sudah jadi.
Dan bagaimanapun harus dimanfaatkan.
Kalau sekarang saya melihat.
Dari beberapa hal yang Anda sampaikan.
Sepertinya agak sulit dan agak repot.
Jika dijadikan permukiman.
Maka apakah ada alternatif ini dimanfaatkan?
Untuk apa, Kang Yayat?
Nah, ini yang menarik.
Investasi pasti dari pengembang.
Pengembang pasti pingin modalnya kembali.
Nah, yang menjadi tantangan kita adalah
Berapa harga per meternya?
Kalau di pulau itu.
Dan pasti tinggi kan di wilayah itu?
Karena biaya investasi.
Sama sumbernya dari pengembang.
Kalau misalnya wilayah pulau reklamasi itu.
Beda tipis dengan Tamrin Sudirman.
Yang per meternya bisa ratusan juta.
Otomatis saya mengatakan.
Pengembang akan berpikir.
Bagaimana investasi modalnya bisa kembali.
Kalau investasi modal bisa kembali.
Pasti yang dibangun yang besar-besar.
Yang lebih mengedepankan mungkin.
Yang menjadi pertanyaan.
Permukiman ini akan dibangun.
Kalau hanya permukiman saja enggak.
Saya yakin Yangki di sana akan destinasi.
Untuk wisata pantai.
Karena sekali lagi.
Ini kawasan reklamasi ini.
Dan tidak mungkin.
Kalau orang yang mungkin biasa ya.
Ala Amerika, ala Jepang.
Yang ala kadarnya nggak mungkin masuk lah ke sana.
Nah, pertanyaannya ini.
Sejauh mana proporsi yang diberikan.
Hak pengelolaan lahan atas pulau reklamasi itu.
Ada sebagian di dalam kewenangan Pemprov DKI.
Karena sekali lagi Pemprov DKI.
Dalam konteks ini hanya memberikan perizinan.
Konteks pemilikan ruangnya ada di pengembang.
Nah, jadi bagaimana prinsip keadilan bertata ruang?
Apakah sepenuhnya ini nanti kembali kepada pengembang?
Atau memang ada sisi kepentingan Pemprov DKI.
Misalnya Pemprov DKI meminta syarat.
Bagi kelompok tidak mampu.
Nah, proporsi besaran-besaran itu harus disampaikan.
Dan perlu tegas.
Dan itu nanti diarahkan melalui peraturan daerah.
Sehingga dengan demikian.
Kalau peraturan daerah itu.
Kalau peraturan gubernur.
Hanya arahan teknisnya saja.
Dia memberikan pedoman-pedoman teknis.
Jadi bagaimana mengikat
Itu harus dibuat dalam peraturan daerah.
Karena di dalamnya juga ada ketentuan sanksi.
Sementara kalau peraturan gubernur itu.
Tidak ada ketentuan sanksi.
Bagi mereka yang tidak memenuhi.
Persyaratan atau bagi mereka yang sama sekali.
Tidak taat dengan aturan yang dibuat.
Jadi sekali lagi.
Arahnya itu sangat tergantung kepada.
Perda yang akan ditetapkan.
Yaitu revisi dari Perda RT RW nomor 1 tahun 2020.
Tentang rencana tata ruang wilayah Jakarta.
Oke, dan itu kuasanya sepenuhnya.
Untuk mengatur peruntukannya.
Pemanfaatannya seperti apa?
Itu kuasa sepenuhnya di Pemprov DKI Jakarta gitu ya, Kang Yayat.
Dan semoga sekali lagi.
Semoga sekali lagi betul-betul.
Ini kepentingannya untuk masyarakat banyak.
Tidak hanya kelompok-kelompok tertentu gitu ya, Kang.
Oke, Kang Yayat, terima kasih banyak.
Sudah berdiskusi malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Saya sampaikan juga bahwa kami juga sudah menghubungi.
Kepala Dinas Cipta Karya Tata Ruang dan Pertanahan DKI Jakarta.
Bapak Heru Hermawanto.
Tapi tidak memberikan respon.
Sejak tadi malam.
Terima kasih, Kang Yayat.
Atas diskusinya malam hari ini.
Sama-sama, terima kasih Mbak Putri.
Ya, dan kami kembali setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Newscast.
kami kembali setelah jeda